Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kontroversi draft rancangan undang-undang atau RUU Ketahanan Keluarga masih ramai diperbincangkan.
Anggota Komisi 3 DPR RI Masinton Pasaribu menganggap bahwa rancangan undang-undang tersebut
Harus dikaji agar tidak terlalu mencampuri ranah pribadi.
Ditemui saat diskusi survei calon presiden 2024 di kawasan Senayan.
Anggota Komisi 3 DPR fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Memberi tanggapan tentang rancangan undang-undang atau RUU Ketahanan Keluarga.
Yang menurutnya terlalu menyentuh ranah pribadi.
Masinton juga mengatakan bahwa harus ada kajian agar rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Tidak mencampuri masalah rumah tangga.
RUU yang masuk daftar prioritas program legislasi nasional atau Prolegnas 2020 itu
Sebelumnya banyak dikritik karena terlalu mengatur individu hingga masalah rumah tangga.
Dan orientasi seksual.
Itu ada di Baleg.
Menurut kita masih perlu kita kaji lah ya.
Artinya negara nggak perlu terlalu jauh masuk ke ranah privat.
Apalagi mengurusin hal-hal yang sangat domestik seperti itu.
Itu biar aja ranah privat ya privat.
Negara nggak perlu jauh mencampurin urusan privat.
Soal polsek yang nggak boleh.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menyatakan
Usulan Undang-Undang Ketahanan Keluarga adalah usulan perseorangan, bukan dari fraksi.
Salah satu pengusul rancangan undang-undang tersebut adalah kader Partai Gerindra Sodik Mujahid.
Nantinya partai akan mencermati draft rancangan undang-undang tersebut.
Saat sudah mulai dibahas di tingkat badan legislasi.
Ya, tentunya Undang-Undang Ketahanan Keluarga itu adalah usulan perseorangan.
Bukan usulan dari.
Fraksi yang nantinya akan kita sama-sama cermati.
Kita juga tidak akan pengen ada undang-undang yang kemudian nanti menuai kontroversial.
Yang menurut beberapa kalangan ada beberapa hal yang perlu dicermati.
Oleh karena itu nanti kita sama-sama akan cermati.
Apa namanya, niat baik dari kawan-kawan yang mengusulkan.
Undang-undang ini secara perseorangan.
Partai Persatuan Pembangunan menyebut rancangan Undang-Undang Ketahanan Keluarga.
Masih sebatas usulan dan belum tentu disahkan.
RUU tersebut masih perlu dibahas mendalam dengan melibatkan publik.
Sekjen P3 Arsul Sani mengatakan rancangan undang-undang tersebut perlu dicermati.
Karena menimbulkan kontroversi.
Namun usulan itu harus dihormati sebagai rancangan undang-undang inisiatif DPR.
Ada hal-hal yang menimbulkan kontroversi.
Saya tahu, misalnya terkait dengan peran wanita, kewajiban istri.
Nah, itulah yang saya kira harus nanti kan kita pertemukan.
Itu kan baru usulannya dari pengusul ya.
Belum tentu juga kemudian yang menjadi usulan dari pengusul itu.
Yang akan kemudian menjadi bunyi kalau undang-undang itu disahkan.
Silahkan saja berbagai elemen masyarakat kemudian menyampaikan pendapatnya.
Yang paling penting tidak usah dengan ujaran kebencian lah.
Pemerintah dan DPR sama-sama mengusulkan rancangan undang-undang yang mengundang kontroversi.
DPR mengusulkan draft rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Sementara pemerintah ngotot meloloskan paket Omnibus Law.
Rancangan Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja.
Kedua rancangan undang-undang ini dinilai merugikan dan tidak berpihak kepada kepentingan rakyat.
Nah, kami akan membahasnya dalam Indonesia Sepekan.
Bersama para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Ada Bang Charles Simabura yang merupakan peneliti Pusako Universitas Andalas.
Terima kasih, Bang Charles.
Selamat malam Mbak Rifana.
Dan ada Bang Ray Rangkuti.
Pengamat politik, peneliti politik.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini. Siap.
Kita nanti akan bahas sebetulnya bukan hanya rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Tapi ada juga rancangan undang-undang paket Omnibus Law.
Tapi yang paling menimbulkan polemik, kegaduhan pada minggu ini.
Sepekan ini di masyarakat itu soal rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Bahkan ibu-ibu juga sempat panik.
Apa sebetulnya yang sedang terjadi?
Anda melihatnya DPR sedang berusaha untuk mengurusi masalah privat rumah tangga.
Ini gimana dari segi tata negara?
Satu, pertama kita harus cermati dulu.
Ada modus yang berbeda kalau saya melihatnya.
Kita lagi ribut Omnibus Law.
Lagi mengkritisi pasal per pasal Omnibus Law.
Tiba-tiba masuk ini.
Saya menduga ini jangan sampai jadi alat untuk pengalihan isu.
Membagi konsentrasi kita.
Yang lagi sibuk untuk fokus ke Omnibus Law, yang undang-undang luar biasa sapu jagat ini.
Lalu disorongkan undang-undang yang kemudian hari ini muncul.
Lalu yang kedua, saya kenapa ini kemudian terkesan agak sedikit pengalian isu untuk membuat polemik yang lebih besar ya.
Substansinya bagi saya itu bermasalah.
Lalu yang menjadi pertanyaan tadi kan sepertinya sudah pada cuci tangan ya.
Kalau kemarin bilang di Omnibus Law modusnya kan salah ketik.
Lalu ada salah konsep.
Tadi kan beberapa partai sudah mulai cuci tangan.
Ini usulan pribadi, usulan perorangan, usulan ini.
Nah, pertanyaan berikutnya kan.
Kalaulah ini usulan personal atau penerusan lembaga.
Kita harus ingat ya, ini masuk prolegnas prioritas.
dua ribu dua puluh kalau gak salah saya di urutan tiga puluh enam atau tiga puluh tujuh itu
Artinya pemerintah dan DPR tanggung jawab dong.
Sekarang kemudian ketika ini ribut seolah olah, oh ada masalah itu.
Saya nggak masuk akal dari segi proses penyusunannya.
Kan ini semua itu kan diprioritaskan dulu di dalam penetapan.
Kemarin kan mestinya presentasi tuh.
Waktu kenapa ini RUU masuk ke.
Itu pertanyaan pertama dulu kan.
Nah, kemudian ini dibahas, kemudian mereka juga ikut ribut gitu kan, kan lucu.
Prolegnas itu kan disetujui oleh pemerintah dan.
Nah, makanya bagi saya mereka tanggung jawab.
Ini lembaga kedua yang.
Baik pemerintah maupun DPR. Walaupun itu usulan dari DPR.
Ya kan?
Tidak bisa cuci tangan seperti itu.
Harus dibelah ya.
Mana yang kemudian memang.
Mungkin kita bisa lihat beberapa hal terkait hal privat memang ada diatur.
Misalnya undang perkawinan itu kan persoalan privat juga diatur.
Tapi sejauh mana kemudian.
Intervensi negara itu terhadap persoalan persoalan privat itu.
Tapi sebetulnya ini kan kita sudah punya undang undang lainnya ya.
Seperti undang-undang perkawinan.
kemudian undang undang perlindungan anak
Dari segi hukum tata negara memang perlu ya.
Harus ada rancangan undang-undang.
Untuk mengurusi persoalan persoalan privat warga negara itu menurut Anda.
Ya.
Kalau saya baca.
Ini mudah-mudahan draft yang beredar.
Jangan sampai kayak draft omnibus law juga.
Sudah beredar, Bang, di masyarakat.
Kan Omnibus Law kemarin-kemarin.
Oh bukan, itu draftnya tidak asli gitu.
Draftnya tidak ofisial dan segala macam.
Ini kita udah berdebat.
Ternyata oh itu tidak, itu hoax.
Atau apa segala macam kan.
Tapi dari draft yang beredar.
Itu kan ada beberapa landasan yang kemudian jadi pembentukannya.
Itu terkait.
Memang hak warga negara untuk kelangsungan kehidupan keluarga dan segala macam.
Bagi saya kalau ini mau diatur ya.
Bukan kewajiban kewajiban si warga negara yang kemudian dalam konteks perdata privat perkawinan itu ya.
Membuat program-program bagaimana kemudian keluarga ini bisa tahan gitu.
Nah, sekarang kan enggak.
Kita disuruh saling mencintai.
Kita anak disuruh hormati orang.
Itu kan sudah hukum, sudah banyak yang mengatur.
Nah, pertanyaan saya.
Apakah hal hal seperti itu semua harus diundangkan?
Nah, bagi saya ini yang kemudian persoalan persoalan yang tadi.
Itu tidak masuk dalam konteks bagaimana kemudian negara juga masuk.
Jadi tidak semua bisa diundangkan lah.
Tidak semua hal bisa diatur di dalam undang-undang.
Terkait materi muatannya.
Makanya kemudian kalau mau diturunkan ketahanan keluarga yang mau dicita-citakan.
Kalau saya baca di situ ya, semestinya lebih membuat peran negaranya.
Mengintervensi bagaimana keluarga ini sejahtera, bagaimana keluarga bahagia, bagaimana kekuatan keluarga itu terlindungi.
Itu yang kemudian.
Bukan pada kewajiban anak, istri, suami, dan segala macam seperti yang sudah tadi kita bahas.
Bang Rey, dari segi politik Anda sepakat nggak dengan Bang Charles bahwa ini merupakan pengalihan isu dan semua pihak sekarang cuci tangan?
Seperti tadi yang disampaikan oleh Bang Rey, ketika ini menjadi kontroversi dan menjadi perdebatan di publik.
Kemudian semuanya cuci tangan, pemerintah seolah olah tidak tahu gitu loh.
Tidak ingin tahu gitu.
Ya, ada unsur itu, meskipun tentu saja harus dilihat bahwa yang mengusungkan undang undang ini kan sebetulnya justru berangkat dari kelompok kelompok oposisi gitu.
Banyakan dari PKS ya, mungkin ada Gerindra yang sekalipun kelihatan mereka masuk ke dalam kekuasaan Pak Jokowi.
Tetapi belum sepenuhnya bersatu dengan ruang lingkup kekuasaannya Pak Jokowi gitu.
Saya kira kalau dilihat dari pengusungnya ya, tentu perdebatan soal RUU ketahanan ini nggak bisa dalam konteks kita lihat sedang mengalihkan isu dari Omnibus Law gitu.
Tapi boleh jadi kemudian ada satu gerakan di dalam yang memang memunculkan undang-undang ketahanan ini, ketahanan keluarga ini dalam rangka untuk tanda kutip menenggelamkan isu omnibus law gitu.
Meskipun kemudian mereka ya pada tingkat tertentu mungkin akan mengorbankan undang undang ketahanan negaranya gitu ya.
Asal omnibus law-nya ketahanan keluarga, asal omnibus law-nya bisa terus menerus melaju untuk sebagai undang-undang gitu.
Jadi dugaan saya.
Kalau dari pengusung ini tidak dimaksudkan dalam konteks interupsi gitu loh kira kira.
Tetapi boleh jadi ada yang bekerja menaikkan isu ini, kira kira gitu ya.
Ya kita nggak tahu siapa kan, untuk menaikkan isu ini dalam kerangka mengalihkan perhatian publik dari undang-undang Omnibus Law menjadi ke undang-undang ketahanan keluarga ini gitu.
Dari sisi politik apa yang ingin dicapai sebetulnya oleh DPR kalau menurut Anda?
Karena target utamanya menurut saya di undang undang Omnibus Law kan.
Jadi kalau undang itu yang saya sebutkan tadi.
Mungkin akan ada yang mereka korbankan.
Nah, yang dikorbankan itu mungkin nanti ketahanan keluarga.
Pertama, karena dari konsepnya saja banyak hal yang sangat tidak masuk akal kita gitu.
Misalnya istilah ketahanan keluarga, itu nggak kita kenal tuh.
Yang kita kenal itulah kerukunan keluarga kan, keutuhan keluarga gitu.
Tapi istilah ketahanan keluarga itu nggak dikenal gitu.
Ataupun kalau kita pakai istilah dalam konteks militer sebagai ketahanan dan pertahanan kira kira gitu ya.
Itu konteknya kepada fisik.
Orang jangan sampai lapar, kan kira kira itu.
Orang jangan sampai sekolah karena kelaparan dan tidak sekolah itu dapat memunculkan keributan macam macam.
Itu konteksnya yang disebut dengan biasanya dalam penggunaan bahasa ketahanan gitu.
Tapi dari istilah saja ini udah nggak masuk gitu.
Dari judulnya aja udah nggak.
Karena kalau keluarga selalu kita pakai diksinya itu adalah keutuhan keluarga, harmoni.

ya kayak gitu gak ada istilah lainnya gitu ya kan
Nggak ada istilah namanya ketahanan keluarga gitu.
Nah, tapi itu yang saya sebutkan tadi, karena memang mungkin targetnya nggak akan diselesaikan ini.
Tetapi ini dijadikan sebagai bahan dalam kerangka untuk menutupi ya, mengabaikan isu soal omnibus law gitu.
Yang kebetulan isunya ini ya dominan disukai oleh politisi oposisi gitu loh kira kira kan.
Seperti PKS ya, Gerindra.
Di situ pengusulnya ada Golkar juga, saya sebutkan ya.
Lima orang dari empat fraksi yang berbeda.
Dua dari PKS, kemudian dari Gerindra, PAN dan juga Golkar.
Meskipun pada akhirnya Golkar kemudian ingin menarik diri gitu.
Merasa kecolongan gitu.
Anda lihat komposisinya kan umumnya semua adalah partai oposisi kan.
Itu yang saya sebutkan. Jadi kalau kita baca mereka secara umum, memang ide idenya begitu gitu loh kira-kira.
Ini ada aspirasi dari kelompok kelompok tertentu kepada partai politik itu yang berafiliasi.
Karena kan ini lebih kental sebetulnya untuk ke agama tertentu.

Jadi sebetulnya yang memainkan permainan ini mengambil banyak keuntungan dari isu ini.
Pertama adalah dia memalihkan isu dari perhatian publik dari Omnibus Law ke sini.
Dapat tuh, kira-kira itu.
Yang kedua, makin melekatkan citra khususnya misalnya PKS dengan kelompok kanan.

Sebagai partai yang.
pan sebagai partai yang kanan sekali kan kira kira gitu ya
Dan yang ketiga adalah makin memojokkan dua partai oposisi ini.
Karena seolah olah ide mereka juga nggak lebih baik dari ide ide dari kelompok.
Atau para penguasa ataupun pemerintah dan koalisinya gitu.
Jadi ini sekali tembak tiga empat keuntungan dapat nih kira kira gitu loh mbak.
Dan yang paling penting itu adalah kelima, keempatnya apa?
Dan undang undang ini nampaknya nggak akan jadi.
Oke, dari segi tata negara kira-kira kalau pemerintah tadi di istana.
Pihak istana sudah mengatakan akan menolak gitu.

karena juga fraksi fraksi partai partai juga akan menolak
Kira-kira bisa terwujud gak sih, Bang?
Jadi kita harus lihat dulu, ini menolak undang-undang ketahanannya.
Atau menolak substansinya.
Oke, itu dua hal yang berbeda ya.
Beda, kalau menolak undang-undangnya lucu.
Kenapa kok masuk prolegnas? Gitu loh.
Jadi ini kok masuk prolegnas.
Kalau memang kemudian konsep tentang undang-undang itu yang kemudian ditolak.
Tapi kalau substansinya artinya undang undang ini boleh ada.
Sepanjang substansinya ini tentang ini, tentang ini, tentang ini.
Nah, sekarang itu kan yang terjadi kan.
Ini kan makanya saya jadi aneh gitu loh.
Jadi perencanaan perundang-undangan kita ini gimana sih sebenarnya gitu loh.
Pusing kita secara hukum menjelaskannya.
Prolegnas itu kan tujuannya itu.
Ini satu tahun ini apa yang mau kita bahas.
Nah, logika sederhana begini.
Jadi DPR mengusulkan pemerintah kita bahas ketahanan keluarga ya.
Oke, setuju, ditandatangani, masuklah prioritas kan begitu.
sekarang tiba tiba pemerintah bilang kami gak setuju undang undang ketahanan keluarga
Ini yang
pada saat awal padahal disediakan ya

Kemudian inilah buruknya kualitas legislasi kita.
Yang prioritas tidak dibahas.
Yang tidak prioritas malah dibahas.
Kemarin yang kemudian sempat ribut ya, yang waktu akhir tahun lalu beberapa.
Jadi undang-undang itu jangan lupa loh.
Gunanya undang-undang itu, materi muatannya itu adalah.
Perintah dari undang undang dasar, perintah undang undang yang lain.
Ratifikasi perjanjian internasional, putusan MK, atau.
Kenapa? Memenuhi kebutuhan hukum masyarakat.
Nah sekarang kan ini kan menimbulkan kontroversi.
Waktu dia masuk list itu prioritas.
Dibaca nggak sih ini sebagai kebutuhan hukum masyarakat?
Nah, kenapa kok sekarang pada cuci tangan gitu loh?
Oke, jadi Anda mengambil kesimpulan bahwa pemerintah sebetulnya cuci tangan.
Karena sejak awal sudah tahu gitu.
Iya, masuk prolegnas kok. Oke.
Iya, dari aspek itu iya.
Tetapi dari aspek politik justru pemerintah akan diuntungkan dengan situasi ini. Gitu.
Karena ketika kemudian balik badan itu menunjukkan bahwa pemerintah.
Pro dengan perempuan, pro dengan.
Dan lebih dari itu, ya itu tadi melupakan.
Gini loh, kalau ini kan polanya udah agak kebaca ya.
Berikan dua hal yang kontroversial kepada publik.
Biar publik capek.
Jadi publiknya nanti akan menang satu, kalah satu.
Jadi omnibus law-nya nanti akan dibatalkan.
Ketahanan keluarga akan dibatalkan.
Sebagai bukti dia pro terhadap rakyat.
Itu satu, di omnibus law-nya dengan sendirinya orang nggak akan terlalu ribut itu.
Persis seperti revisi undang undang KPK.
Yang satunya goal, yang satunya kemudian.
Revisi undang-undang KPK, undang-undang PKS saat itu, undang-undang apa macam-macam.
RKUHP gitu ya.
Dua ini ditentang oleh publik sekaligus kan.
Baik di KUHP nya maupun.
Jadi satunya dikabulkan, revisi KPK-nya nggak dikabulkan.
Oke, Bang Charles, kalau melihat pemetaannya.
Anda melihat bahwa fraksi fraksi lainnya juga akan menolak ya?
Artinya ini hanya ribut saja di publik kemudian tidak akan goal begitu.
Tidak akan lolos gitu.
Saya agak meyakini tidak akan lolos.
Dan kalaupun mau dipaksakan lolos.
Jangan sampai ini kemudian jadi alat bergening juga bagi partai fraksi oposisi tadi.
Jadi oke, rumusan omnibus kami terima kalau Anda terima ini kan gitu.
Bisa juga begitu.
Artinya bisa juga terbaliknya, Bang.
Akan muncul dua-dua.
Jadi kami tidak akan ribut di omnibus.
Dukung kami di ketahanan keluarga.
Jangan-jangan itu juga yang dibaca gitu.
Ketika ini momen kita untuk menaikkan bargaining terhadap ketahanan keluarga ini.
Dan jangan lupa loh.
Modus yang seperti ini, yang kalau yang pertama tadi ya, itu sangat clear itu terjadi di revisi undang-undang KPK.
Begitu yang dibatalkan yang lain.
Undang-undang KPK tetap jalan, publik kan tenang.
Oke, jadi artinya rancangan undang-undang ketahanan keluarga dan juga Omnibus Law ini seiring sejalan.
secara politik ya
Nah, nanti kita akan bahas, tampaknya bapak-bapak udah semangat sekali untuk membahas.
Apa yang terjadi dengan rancangan undang-undang Omnibus Law.
Jangan ke mana-mana, kita akan kembali saat lagi tetap di CNN Indonesia Prime News.